Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dalam postingan akun Instagramnya tanggal 18 April yang lalu.
Mengunggah video dirinya yang tampak seperti bintang iklan sebuah produk ojek online.
Menanggapi hal itu, Ridwan Kamil yang memiliki 15,3 juta pengikut dalam akun Instagramnya.
Mengatakan bahwa selama ini dirinya memang sering mempromosikan berbagai produk UMKM.
Untuk kemajuan UMKM Jawa Barat.
Selain itu, dia juga mengaku tidak mendapat imbalan apa-apa.
Itu selalu mempromosikan UMKM di multidimensi.
Berfoto sama pemilik produk gitu kan, dia pergunakan foto saya untuk jualannya.
Wah, udah banyak sekali.
Promosi dua produk per hari via IG Story saya lakukan.
Istilahnya ngendorse karena UMKM kepentingan.
Nah, termasuk jika perusahaan-perusahaan seperti
tujuannya mempromosikan umkm pasti saya dukung
Meski tidak melanggar aturan, anggota Komisi 1 DPRD Provinsi Jawa Barat Haru Suandharu
Menyayangkan unggahan video di Instagram Gubernur Jawa Barat itu.
Seharusnya seorang pejabat publik bisa bersikap netral dan menjaga jarak.
Sehingga tidak menjadi milik atau identik dengan suatu produk komersil tertentu.
Saran saya agar tetap fokus ke tugas sebagai Gubernur Jawa Barat.
Dan mungkin kalau mau mengendorse.
UMKM aja gitu ya, yang mungkin lebih membutuhkan.
Dibandingkan brand besar yang mungkin sudah menasional gitu.
Sementara itu, Guru Besar Komunikasi Politik Universitas Pendidikan Indonesia, Karim Suryadi,
Menyatakan bahwa unggahan Gubernur Jawa Barat itu berpotensi menimbulkan konflik kepentingan.
Karenanya harus ada jaminan kesempatan yang sama.
Untuk permintaan dukungan dari produk serupa atau produk-produk lainnya.
Untuk pemberdayaan UMKM.
Tidak menimbulkan konflik kepentingan.
Bersedia untuk melakukan hal yang sama bagi perusahaan lain, boleh.
Tapi kalau satu di antara tiga kriteria itu tidak terpenuhi,
Misalnya hanya mau melakukan itu perusahaan ini, tapi tidak untuk perusahaan lain.
Ternyata bukan untuk pemberdayaan UMKM.
tapi ternyata untuk perusahaan lain
Kepentingan komersial.
Dan terbukti menimbulkan konflik kepentingan, itu tidak boleh secara etis.
Meskipun tidak ada undang-undang yang dilanggar.
Karim melanjutkan seorang pejabat publik diizinkan untuk menjadi bintang iklan.
Asalkan iklan itu merupakan iklan layanan masyarakat dan bukan iklan komersil.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.